Lantas apa yang membuat Om Tolelet Om sekarang ini begitu menarik perhatian?
Mungkin yang pertama adalah bunyinya.
Salah satu sopir bus di Terminal Purabaya, Surabaya misalnya.
Punya 6 tombol klakson telolet dengan suara berbeda.
Menurut dia, klakson telolet sudah muncul sejak lebih dari 7 tahun lalu.
Tujuannya hanya untuk senang-senang saja.
Juga bisa dimainkan. Ya, kalau begitu aja ya saya kira cuma senang, anak-anak senang, saya juga senang.
Kalau nggak senang buat apa saya bikin telolet?
Dengan hampir separuh bus malam yang punya klakson telolet.
Tak heran sekarang ini Terminal Purabaya jadi tujuan baru pemburu telolet anak-anak dan dewasa.
Nah, pertanyaannya, mengapa bunyi klakson bus saja bisa sangat digemari?
Menurut sosiolog, mungkin itu karena masyarakat ingin.
Mencari topik ringan karena jenuh dengan isu-isu politik dan kekerasan.
Pada fenomena politik, berita-berita politik, berita hoak, ya, intoleransi dan sebagainya.
Itu kasus-kasus serius yang kelihatannya membuat orang lalu penat pada berita-berita seperti itu.
Lalu muncul alternatif selingan.
Ini kan sama seperti viralnya lagu Pineapple Pen.
Semacam pelarian orang di tengah kejenuhan orang pada hal-hal yang dirasa berat.
Tetapi menurut polisi, klakson telolet tidak standar, bahkan pemakaiannya disebut melanggar hukum.
Seperti yang terjadi di Terminal Situbondo saat polisi mensweeping bus-bus yang pakai klakson telolet.
Menurut polisi, penggunaan klakson ini tidak sesuai undang-undang.
Klakson telolet bukan standar pabrikan juga bisa berbahaya bagi orang lain.
Sangat mengganggu masyarakat, pengguna jalan lainnya dan memekakkan telinga.
Sementara polisi merazia bus-bus berklakson telolet ini.
Anak-anak pemburu telolet tertawa dan ceria dengan hiburan gratis seperti ini.